Menetapkan hasil pemilihan umum.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat secara nasional.
Berdasarkan berita acara nomor 218 garis miring PL .01.08 strip BA garis.
Tentang Pemilihan Umum tahun 2024 yang terdiri atas.
Perolehan suara sah partai politik peserta pemilu.
Pada 84 daerah pemilihan anggota Dewan Perwakilan Rakyat tahun 2000.
Dan total perolehan suara partai politik peserta pemilu.
Secara nasional dengan perincian.